Aktivis 98 Joko Priyoski melaporkan Ketua DPR Puan Maharani ke Mahkamah Dewan Kehormatan DPR RI.
Puan dilaporkan terkait perayaan ulang tahunnya di dalam rapat paripurna bersamaan dengan demonstrasi kenaikan harga BBM.
Aktivis 98 sekaligus Ketua Umum Kaukus Muda Anti Korupsi, Kamaksi, Joko Priyoski mengkritik sikap Puan Maharani.
Yang merayakan ulang tahun di tengah demonstrasi kenaikan harga BBM di depan gedung DPR RI pada 6 September silam.
Joko mendesak Ketua DPR RI Puan Maharani untuk meminta maaf atas perayaan ulang tahunnya pada saat rapat paripurna.
Kehormatan Dewan atas viralnya video perayaan ulang tahun beliau di tanggal 6 yang lalu di saat masa buruh berunjuk rasa, tapi beliau bukannya menerima perwakilan berunjuk rasa, malah melakukan euforia di dalam gedung ini. Apalagi beliau ini kan kita tahu beliau mau maju jadi calon presiden. Harusnya beliau memiliki kepekaan yang tinggi terhadap beban masyarakat hari ini.
Jadi target utama kami adalah meminta Ibu Puan Maharani meminta maaf kepada masyarakat Indonesia.
Atas viralnya video waktu itu perayaan ulang tahun beliau.